Anda kembali di CNN Indonesia Sports Weekend.
Lebih dari 80 miliar rupiah digelontorkan pemerintah.
Untuk memberikan apresiasi terhadap atlet peraih medali SEA Games dan ASEAN Para Games 2017.
Penyerahan bonus dilakukan secara simbolis bersamaan dengan hitung mundur menuju satu tahun Asian Para Games.
Sebanyak 191 peraih medali SEA Games dan 251 peraih medali ASEAN Para Games 2017.
Beserta jajaran pelatih mendapatkan bonus uang tunai.
Peraih emas diganjar bonus 200 juta rupiah.
Peraih perak 100 juta rupiah.
Dan untuk perunggu diberi 60 juta rupiah.
Penyaluran dana bonus ini bahwa pemenang sudah ketahuan.
NPWP sudah ada, nomor rekening sudah pasti.
Dan dana memang sudah tersedia dengan baik.
Tinggal mengucurkan kebijakan.
Baik itu peraturan menteri.
Maupun juklak juknis yang ada itu sudah ada.
Jadi tinggal langsung menyetorkan ke penerima.
Peraih emas Asian Para Games 2017 cabang tenis meja kelas TT10.
Bonus tersebut langsung cair.
Berbeda sekali ya, karena.
Yang tahun-tahun sebelumnya itu kan butuh waktu hampir berapa bulan.
Tapi ini setelah kita selesai Asian Para Games.
Dan bertemu dengan disambut Pak Presiden.
Pak Presiden juga mengimbau kepada Pak Menpora.
Untuk segera bisa mencairkan bonus atlet SEA Games dan ASEAN Para Games.
Jadi ini memang yang kalau menurut saya ya ini yang paling cepat sih prosesnya.
Acara yang dihadiri Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Sekaligus hitung mundur satu tahun menuju Asian Para Games ketiga.
Pada 6 sampai 13 Oktober 2018 di Jakarta.
Ajang tersebut akan diikuti 4.000 atlet dari
Negara dan mempertandingkan 13 cabang Paralimpik.
Bahwa kegiatan hari ini.
Bukan cuma sekedar.
Pesta atau penandaan satu tahun menjelang ASEAN Para Games.
Tetapi juga menjadi momentum yang bagus.
Untuk melakukan syukuran.
Syukuran ini tentunya diharapkan bisa.
Menghimbau atau memberikan semangat baru kepada kita semua.
Saya sangat percaya di Indonesia ini banyak banget orang yang mendukung ASEAN Para Games.
Pembagian bonus yang sama antara atlet SEA Games dan ASEAN Para Games diharapkan.
Mampu melecut semangat atlet untuk berlatih menyongsong Asian Games dan Asian Para Games 2018 di Indonesia. Azalia Pinata, Jakarta.